Saling klaim kemenangan dalam pemilihan presiden 2019.
Dinyatakan kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sama-sama merasa unggul berdasarkan penghitungan internal masing-masing.
Tim kampanye nasional pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 01 mengklaim.
Pasangan Jokowi Ma'ruf Amin telah meraih 80 juta suara.
Hasil penghitungan yang dilakukan oleh War Room TKN.
Hasil penghitungan internal TKN ini juga sekaligus menunjukkan.
Ketua TKN Erick Thohir mengatakan penghitungan internal ini.
Merupakan upaya membuka data penghitungan milik TKN.
Ya, saya rasa kan ini hasil bagian yang kita mau terbuka dan transparan.
Jangan sampai tadi pemilu ini dengan segala kompleksitasnya.
Di mana KPU, Bawaslu sudah bekerja secara profesional ya.
Masih juga ada tadi.
Hal-hal yang selalu diperdebatkan dan dipertanyakan.
Kalau ada kekurangan diperbaiki.
Dan ini kami ingin membantu juga.
Secara terbuka hasil-hasil ini.
Dan dari pihak media sendiri bisa melihat secara langsung.
Apa fakta dan data yang selama ini mungkin selalu diperdebatkan.
Sementara itu, calon presiden Prabowo Subianto empat kali mendeklarasikan kemenangannya.
Dalam deklarasi kemenangan ketiganya,
62% berdasarkan hasil real count tim internal BPN.
Pada hari ini, saya Prabowo Subianto menyatakan bahwa saya dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Mendeklarasikan kemenangan sebagai presiden dan wakil presiden.
perhitungan real count tim internal s satu yang telah kami rekapitulasi
Terus terjadi di berbagai desa.
Kelurahan, kecamatan.
Dan kota seluruh Indonesia.
Terkait dengan saling klaim kemenangan ini.
Komisioner KPU Pramono Ubay Tantowi menghimbau kedua kubu agar menyudahinya.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Pramono menyarankan kedua kubu agar menunggu hasil rekapitulasi penghitungan suara pemilu 2019 dari KPU.
Siapa yang akan menjadi pemenang?
Tentu publik harus menunggu hasil pengumuman resmi KPU yang ditetapkan pada 22 Mei 2019.
Seperti yang diamanatkan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.